Mengawali tahun 2020, IndiHome meningkatkan kualitas pelayanan pelanggan.
Hingga inovasi produk digital yang semakin menguatkan posisinya sebagai market leader fixed broadband.
Dengan target 8,3 juta pelanggan.
Kehadiran IndiHome memang sudah dinantikan oleh seluruh masyarakat.
Makanya salah satu kita upayakan IndiHome bisa hadir di 514 kabupaten kota di seluruh Indonesia.
Jadi marketnya masih sangat besar.
Demi tercapainya target di 2020, IndiHome terus berinovasi dalam menciptakan produk digital yang lebih kreatif.
Salah satunya adalah dengan menghadirkan produk IndiHome Lite.
Tahun 2020 kita menghadirkan Indium Light.
Ini kita harapkan menjangkau market yang lebih light.
Seperti kos-kosan, kemudian rusunami, dan lain-lain yang lebih light.
Inilah kita hadirkan IndiHome Live.
IndiHome akan terus meningkatkan kualitas pelayanan hingga produknya.
Agar dapat mewujudkan masyarakat digital.
Serta menghapus kesenjangan digital di Indonesia.